Bagi para keluarga, akhir pekan adalah waktu yang paling ditunggu-tunggu.
Ya, biasanya itu kita untuk mendekatkan antar keluarga begitu ya supaya lebih hangat.
Nah, ini banyak sekali kegiatan yang bisa dilakukan untuk menghabiskan waktu bersama keluarga seperti tadi.
Untuk jalan-jalan, untuk bersuah foto seperti itu.
Atau juga bisa ini salah satunya adalah Car Free Day.
Ya, tapi kali ini Car Free Day di kawasan dekat kantor kita nih, di Mampang, Prapatan.
Dan untuk melihat seperti apa keseruan acara di sana.
Sepertinya ini baru pertama kali ya di Mampang.
Pertama kali diadakan.
Kita sudah ada Albi di sana, koresponden CNN Indonesia.
Selamat pagi, Albi.
Rame sekali ya kelihatannya, saya pikir ini di Semanggi.
Ya, ternyata di Mampang, dekat sekali.
Seperti apa Albi keseruannya di sana?
Ini seberapa panjang sih? Apakah sampai ke Pasar Minggu sana?
Ya, selamat pagi Iqbal dan juga Ratu.
Di Jakarta pada pekan hari ini tepatnya ada sesuatu yang baru.
Yaitu adanya penambahan.
Jalur hari bebas kendaraan bermotor yang semula hanya di kawasan MH Thamrin sampai dengan kawasan Jalan Jenderal Sudirman saja.
Kali ini ditambah ke ruas jalan Mampang Prapatan, Jakarta Selatan.
Tepatnya dari kawasan Simpang Duren 3 dan sejauh sekitar 3,7 sampai dengan 4 km.
Sampai ke kawasan Pejaten atau tepatnya berakhir di Jalan Warung Jati Barat.
Dan pagi hari ini merupakan hari pertama diberlakukannya Car Free Day sendiri di kawasan ini.
Dan bisa dilihat banyak sekali.
Warga ataupun masyarakat yang datang ke kawasan ini bisa dilihat di sebelah sana banyak sekali warga yang sedang berfoto selfie.
Ada juga yang sedang berolahraga di jalur bus Transjakarta pun.
Ada yang sedang melakukan bersepeda seperti itu.
Dan ini memang diinisiasikan oleh pemerintah wilayah Kota Jakarta Selatan untuk mengurangi polusi yang ada di wilayah DKI Jakarta sendiri.
Dan ini merupakan sebagai lahan baru bagi warga yang tinggal di kawasan Jakarta Selatan ataupun Mampang Prapatan.
Khususnya untuk melakukan rekreasi pagi hari Minggu yang kebetulan juga hari ini cerah seperti itu ya Iqbal dan juga Ratu.
Selain bisa dijadikan sebagai arena untuk berolahraga, di sini juga nantinya akan ada panggung hiburan utama yang nantinya akan dihadiri oleh Wali Kota Jakarta Selatan, Kapolres Jakarta Selatan.
Dan juga akan ada beberapa acara seperti penyeluhan bagaimana caranya untuk memadamkan api.
Lalu di sini juga ada beberapa tempat penjajakan makanan.
Tapi semoga ke depannya ini tidak terlalu banyak ya.
Karena supaya akses masyarakat yang akan berolahraga.
Di sini bisa lebih terakomodir.
Nah, walaupun begitu, jalur bus Transjakarta yang saat ini di sebelah saya sedang dipakai berolahraga itu tetap difungsikan sebagai jalur utama bus Transjakarta yang melayani rute dari Ragunan menuju ke kawasan Kuningan maupun sebaliknya.
Bisa dilihat di sebelah sana masih ada bus Transjakarta.
Jadi diharapkan untuk warga yang sedang berolahraga di sini untuk tetap berhati-hati ketika melakukan rekreasi di sini.
Baik untuk berolahraga, untuk mencari cemilan pagi dan lain sebagainya.
Dan juga Iqbal. Albi, saya penasaran dengan makanan yang dijajakan di sana.
Bisa Anda ajak kami untuk melihat makanan apa saja yang dijual di sana pagi-pagi?
Nanti saya ke sana kalau ada yang enak-enak, Albi. Oke. Ya.
Iqbal dan juga Ratu, nanti di sini juga ada banyak sekali makanan yang dijual memang.
Nanti setelah siaran mungkin bisa menyusul saya ke sini.
Di sini ada yang menjual es jeruk, ada yang menjual cendol dan juga minuman khas Betawi.
Ada bir peletok juga di sebelah sini.
Nah, lumayan untuk menambah kesegaran.
Kita jual bir peletok, kembang goyang, sama dodol.
Khas Betawi semua berarti?
Itu ada cendol duriannya juga, ada es jeruk.
Nah, harganya berapa nih, Bu?
Dari berapa sampai berapa?
Biar warga banyak yang mau beli gitu?
Ini yang ini 20, yang ini 15.
Kebir pelotoknya 25, cendol duriannya 15.000, sama es jeruknya 5.000.
Terjangkau ya Bu ya.
Nanti teman saya katanya mau nyusul ke sini, Bu, katanya.
Namanya Ratu dan juga Iqbal.
Nanti kasih diskon boleh kali ya Bu ya.
Oke, terima kasih, Bu.
Ibu namanya siapa tadi?
Terima kasih, Ibu ya.
Tuh, Ratu dan juga Iqbal, harganya murah dan terjangkau.
Setelah siaran boleh mampir ke sini.
Di sini juga ada beberapa makanan lainnya tuh.
Ada rempeyek dan lain sebagainya.
Ada nasi bakar juga mungkin kalau misalnya masih ingin sarapan seperti itu.
Lumayan banyak di sini Iqbal dan juga Ratu.
Ya, Albi, ini sepanjang apa?
Hanya di kawasan.
Kawasan hanya di kawasan.
Mampang saja kah?
Ataukah sampai ke Ragunan?
Nah, berhubung arena dari Car Free Day ini sepanjang kurang lebih 4 km tadi.
Dan ada beberapa titik yang memang disediakan oleh Wali Kota Jakarta Selatan dan juga suku dinas pemuda.
Dan juga olahraga yang ada di kawasan Jakarta Selatan ini.
Di mana beberapa tempat-tempat bazar ini disediakan di sejumlah titik.
Salah satunya di kawasan Warung Buncit sini.
Dan juga mendekati ujung yang mendekati kawasan Pejaten.
Di sana juga sudah disediakan tempat-tempat.
Tapi kalau yang saya pikir sih semoga tidak semakin banyak.
Karena lahan di sini kan tidak terlalu besar seperti yang ada di kawasan Jalan Jenderal Sudirman dan juga Tamrin.
Ditambah lagi di sini juga masih ada jalur bus Transjakarta yang beroperasi.
Jadi semoga tempat-tempat bazar-bazar makanan yang dijajakan itu tidak terlalu banyak.
Sehingga masyarakat yang ingin tetap berolahraga, berekreasi, dan lain sebagainya itu bisa tetap terakomodir.
Karena bisa dilihat di sebelah sana sangat penuh sekali.
Nah, kalau misalnya tidak ada tempat penjajahan makanan yang tidak berlebihan.
Seperti itu bisa menampung warga ataupun masyarakat Jakarta yang ingin berekreasi pagi hari.
Seperti Minggu pagi ini.
Ratu dan juga Iqbal.
Ini sepertinya warga Jakarta tumpah ruah justru ke Mampang.
Bukan ke Bundaran HI ya.
Ini karena baru pertama kali.
Kami tidak mau mengganggu aktivitas Anda di sana.
Silahkan langsung saja melanjutkan aktivitas Anda di Car Free Day kali ini.